Kata Babe tahun 79, tahun 79.
Tapi kita ketahui tadi dikatakan bahwasanya.
Pernyataan itu mengacu momen saat debat perdana Pilpres dengan Anies Baswedan.
Nah, ini menyebabkan rupiah mengalami penguatan.
Indonesia bisa pecah telur di basket.
Semuanya tersebar dari sini hingga ke pojok sana, bahkan di sebelah, di dekat bantaran sungai.
Otomatis banyak pengeluaran ya, karena memang istilahnya kita untuk keluarga.
Mangane Joko perkembangannya cepat.
Apa yang dijanjiin SM dong waktu itu?
Terus habis itu gue smp kan pindah lagi ke Maibon.
Jadi kita lihat kemarin dengan Pak Menteri PUPR.
Dan fish and chips yang dibanderol Rp25.000.
Setelah lepas maghrib baru dia pulang. Kalau sebelumnya engkong saya nggak ada di.
Apakah misalnya komitmen dan kebijakan soal implementasi undang-undang desa.
Dan kita tahu juga waktu-waktu sebelumnya sudah banyak jenderal yang menjadi korban daripada serangan Israel.
Sayang sekali karena waktunya terbatas.
Namun dalam 1 kali 24 jam, resi tidak kunjung dikirim.
Sedingin itu dan sesejuk itu air terjunnya.
Kalau ribuan nggak ada, kalau ratusan ada.
Nah, terus saya nggak punya uang buat itu.
Jadi kalau gitu bisa dibilang bahwa puasa itu bisa menurunkan stres dong.
Akan terus meninggikan lantai rumah mereka.
Oke, ngelakuin sesuatu, dengerin saran.
Sehingga wacana-wacana tersebut itu istilahnya terdengar lah, terdengar oleh mereka-mereka.
Bila memungkinkan, lakukan aktivitas fisik atau olahraga di dalam ruangan.
Carilah pendamping atau orang yang dipercaya.
Bukan sekali setahun kita harus diingatkan.
Ah, masih ada Cio tuh, Cio angkatan terakhir tuh. Eh, tahun terakhir Cio.
Selain impor, pemerintah saat ini juga mencoba membuka lahan pertanian yang semakin luas.
Tapi yang saya sampaikan tadi konteksnya ya.
Ya, Tapi seputar basket ya, pastinya kan ya.
Maksudnya kadang kan suka ini loh.
Pola makan yang Mbak Inge terapkan sehari-hari itu
Tak jauh beda dengan Elisa, Rusdi yang merupakan pelajar kelas 9 asal Cakung, Jakarta Timur.
Kalau sekarang sih normal tapi nggak begitu sih. Jadinya kan udah mulai latihan sama tim ponnya lagi ya 3 kali seminggu.
Dicari di mana-mana susah sekalinya ada, harganya mungkin 2-3 kali lipat, adalah susu beruang.
Dari 278 yang sudah terdaftar ini,
Karena sejarah perjalanan bakmi ini dijadikan mural atau lukisan dinding.
Kemudian atensi untuk korban bencana.
Nah, tapi kita tahu di 12 poin kriteria itu ada maksimal 4 kamar atau 4.
Yang saya temui di wilayah Jakarta saja.
Kami dengar sudah sejak lama sebetulnya di kalangan wartawan, di kalangan politisi.
Lala mengaku perjalanan bisnisnya ini tidaklah selalu manis.
Karena kalau sekarang lebih memakan waktu.
Cuma dia kotanya aku agak ini.
Ya, karena spiritualitas bisa dengan tanpa agama.
Mengalir ke arah hilir ke kota Banjarmasin.
Setelah puas menikmati panorama Hong Kong dari darat,
Panti pijat ini dibangun oleh Haji Naim pada 1900.
Rasa takut, namun takjub, menjadi pengalaman nyata yang berharga.
Enggak, salah. Asian Championship. Asian Championship.
Rata-rata mereka yang tinggal di sini adalah generasi penerus.
Kue yang serupa dengan waffle ini merupakan kue tradisional Korea yang berbentuk ikan dan sangat populer loh di negara asalnya.
Iya, jadi kalau misalnya kita mau serius, serius sekalian.
Mas Maulana, kalau begitu jika kemudian audiensi nanti akan terjadi dengan pihak kementerian.
Apakah hal ini juga berpengaruh terhadap emiten emiten energi dan batubara ataupun logam di Indonesia, Pak?
Dia 6 kali ya mengalami penurunan.
Setelah itu hancur akibat terjangan banjir dan tidak pernah dilakukan perbaikan.
Azrul itu emang langsung ke kembaran berdua atau satu-satu itu kak?
Lalu apa yang bisa Mbak lihat? Apakah memang dari pihak penyedia jasa ini tidak memberikan pemahaman yang transparan atau
Sebuah hotel di kawasan Gatot Subroto menawarkan fasilitas ramah anak.
Di masjid ini dulu berkumpul para ulama besar yang didatangkan dari Minangkabau, dari Palembang, dari Sambas, gitu kan.
Memang kita akui itu yang meminta ini adalah sebenarnya asosiasi tekstil, API, asosiasi sepatu Korea dan garment Korea.
Dia bersaing dengan Lazada dan Blibli gitu. Nah,
Apakah nantinya akan dibuat di bangunan atau bahkan di sini akan dibuat di hotel, fasilitas-fasilitas lain.
Saya di sana gitu. Ya, kalau kita berbicara mengenai penyakit jantung,
Dibanderol mulai dari 21.000 dengan nasi dan 3 tusuk sate.
Gak kayak Supardi, M. Ridwan gitu kan.
Sebagian besar petani bunga menyetor kepada pengepul yang datang ke Desa Kajar setiap pagi.
Soal keberpihakan, maka Pak SBY dianggap di tengah, dianggap netral.
Cukup besar, cukup marak, dan kemudian banyak peluang-peluang untuk melakukan peretasan di Indonesia.
Para pakar dan dinas teknis.

Totalnya adalah 9.500. Itu artinya antusiasme masyarakat sangat tinggi.
Jadi itulah iman itu mempercayai segala yang ada di dalam Al-Quranul Karim.
Biasanya sate gepuk dinikmati warga sekitar sebagai lauk pendamping nasi.
Biar kawan-kawan tahu juga nih. Power imbalance itu jadi seseorang merasa lebih superior pada yang lain, lalu dia menekan gitu kan.
Wah, kalau yang berkaitan dengan kesehatan mental.
You're listening to Abbas Talk Season 2. Balik lagi bareng gue Vincent Manahem dan partner gue.
Itu akan meningkatkan inovasi ataupun meningkatkan saluran penjualan bagi pelaku UMKM yang ada tergabung di Tokopedia gitu kan.
Harganya pun sama, nyaman di kantong.
Dan pastinya jadi bisa ikut tertarik gitu.
Mereka yang melaksanakan ibadah puasa seperti biasa.
Kita bisa menikmati kue mochi dengan konsep do it yourself.
Termasuk di antara lebih dari 3,7 juta rumah tangga.
Thailand juga produksinya drop karena ada gangguan.
Cocok buat kayak makan-makan ringan. Tapi sebenarnya.
Akan diatur lebih lanjut oleh Bapak Menteri Reformasi.
Banyak yang bilang kalau permainan ini berunsur magis.
Lumayan luar biasa nih, 2 jam saya udah ngantri.
Mayoritas pembeli menyebut tertarik datang karena cita rasa makanannya enak yang berharmoni dengan suasana tempat yang unik.
Begitu, udah mulai attacking statement, tetapi dengan cara jauh lebih soft.
Oke, ya. Artinya Bapak jika nanti sudah seperti itu.
Debat Cawapres yang digelar Minggu malam di Jakarta Convention.
Virus ini telah menginfeksi mamalia termasuk singa laut.
Belum termasuk pinjaman dari BUMN setiap tahunnya.
Ataupun daging yang memang terkesan tidak ada di tanah air.
Yang menjadi medan pertempuran utama di Tasmania, Queensland, dan Australia Selatan.
Saya ingin tahu ini dari daerah mana nih, Mas ikan?
Masuk nominasi. Oh iya. Terus gak bisa tidur kan, gue bilang, wih, kita ke ini yuk.
Di daerah, di provinsi, semua provinsi akan disurvei.
Jadwal resmi latihannya sore jam 4 sampai jam.
Kalau pisang jenis lain, bisa.
Tapi ini juga sebagai catatan saya melihat beberapa kali pertemuan yaitu.
Masih belum itu, kita masih pantau dia.
Kapan uji kepatutan dan juga kelayakan atau fit and proper test terhadap pemilihan Panglima TNI ini digelar.
Gue sempet ngalamin istilahnya orang-orang yang pernah ngelatih IM.

Itu masih ada duitnya gitu kan. Nah.
Sejak itu, flu burung telah terdeteksi di 36 peternakan sapi.
Melihat pohon yang sudah sejak ratusan tahun berdiri, turun-temurun milik keluarga Veronica Jenny Landan.
Pertama, sarang untuk bertelur.
PT Kereta Api Indonesia tengah mengkaji kereta di jalur yang sudah ada hingga 160 km per jam.
Aduh, saya ini begitu kepayahan menjaga keseimbangan gerobak yang saya bawa.
Karena faktor mudahnya data pribadi.
Karena di awal sendiri kami sudah menjelaskan seperti tadi Pak Hermawan.
Minim pencahayaan. Jadi untuk belajar itu disarankan memang siang. Kalau malam tuh karena kurang pencahayaan.
Dan ketika menghadapi Yordania dalam pertandingan yang terbaik menurut saya sejauh ini dari tim Indonesia.
Rabu sore, Menteri PUPR Basuki Hadi Mulyono.
Sehari ada sekitar 10 sampai 20 tabung yang
Kita ingin peraturan-peraturan yang dibuat oleh pemerintah benar-benar memihak kepada kita.
Hingga hewan yang kerap diikutkan berbagai kontes.
Kombinasi menu makanan dan minuman tidak akan menimbulkan gangguan kesehatan.
Ya, kalau kita lihat sebenarnya pada periode bunga yang relatif tinggi.
Pemudik mengaku merasakan manfaat posko kesehatan gratis ini.
Jadi harusnya kalau kita lihat obligasi menarik, tetapi pasar saham sebenarnya harusnya memberikan imbal hasil yang lebih menarik ya di tahun ini dan tahun depan.
Nah, terus kalau misalnya ini Prof, apa namanya suntikan ini.
Sorry, sorry. Baru pulang latihan, Pen. Gimana, Bu? Ya, ini baru kelar. Oke. Ini kita take di Hamin berapa, Chen ya? Hamin
Ini Anda minta mencabut usul yang sudah disetujui oleh fraksi.
Misalkan sekolah-sekolah kan di sini masuk ya.
Tirai jendela yang dapat dikendalikan dengan remote, jendela yang lebar, toilet yang luas dan lux, dan juga televisi dan rak barang.
Tetapi kegiatan masih berlangsung ya, karena belum lockdown di wilayah barat ini.
Itu Pringgo ini kali lu Kalimantan Pride kali.

Mempererat persaudaraan dan toleransi antar umat beragama. Dan kita mengharapkan dengan kegiatan
Tetapi tetap liquid dalam jangka pendek.
Ini kan debatnya sudah selesai.
12 masih.
Temannya buat makan nasi, gantinya ikan.
Tapi kita cari nadanya, kalau ingin nada tinggi, kita pukul dari atas. Kalau ingin rendah, dari bawah.
Memang pada saat kemarin di awal mudik.
Atau nolong Yesus. Media sosial banyak diwarnai dengan materi perbandingan atau bahkan debat.
Belakangan juga beredar informasi cuci hidung dapat membunuh virus corona.
Jadi aku ikut membantu kayak gitu.
Dari yang berada di mana pun.
Antara The Fed dengan Bank Indonesia 7 Days.
Oh, daerah yang kita bisa tutup kecamatan A, B, C.
Karena pada prinsipnya agama kita suka hal-hal yang ganjil.
Dulu kita masyarakat sini belum tahu.
Kalau cuma main-main di komplek gitu doang, SMP sudah main karena kakak-kakak gue juga main basket, tapi ya biasa anak kompleks gitu.
Kita rekomendasikan beli itu di 7650 sampai 7775 ya.
Soalnya yang pertama kali kena itu benar-benar pertama yang memicu lah intinya.
Amerika. Kayak lu kalau kayak lu jangan sotoy dah, kayak lu harus experience dulu.
Belajar ambil telur, mengelilingi sama teman-teman.
Bagi para korban di pengungsian. Begitu, Puspa.
Dan Pak Murali untuk IMAP gitu.
Kalau begitu kan industri dalam negeri kita mati.
Dibangun untuk menerima 200 ribu ton sampah plastik rumah tangga setiap tahunnya.
Seperti yang dilakukan oleh Vivi dan Yesi.
Bu Retno, terkait dengan kesiapan juga.
Untuk menarik sebanyak banyaknya partai di luar kekuasaan.
Meski pada umumnya menimbulkan gejala infeksi yang ringan,
Tidak memiliki data lengkap.
Tidak memberikan data pribadi, tidak memberikan.
Yang kedua, lemak itu sendiri kalorinya besar.
Khawatir kehabisan.
Dan Koko juga ini setim sama Valentino Wuwungan juga.
Saya merdeka mengambil pilihan koalisi dengan Mas Anies.
Adi Saputro, Pontianak, Kalimantan Barat.
Tapi kalau patokan dari relaksasi SKB 4 Menteri adalah guru divaksin,
Mia adalah peraih emas di European Games 2019.
Untuk membahasnya sudah bergabung melalui sambungan virtual praktisi pasar modal Hans Kueh.
Selain itu ada indikasi memang kalau Fed masih akan menaikkan.
Selain itu, setelahnya juga kita tetap wajib untuk melakukan pendinginan.
Di samping itu juga pelaku ini meminta mahasiswa untuk meminjam.
Siti bersama suaminya yang bekerja sebagai nelayan pasrah dan tak tahu bagaimana hidup menghindari rob.
Ada 150 ekor ikan koi yang mengisi pagar kaca sepanjang 16 meter dan lebar 1 meter ini.
Sudah 1,5 tahun Imas Khadijah bergelut dengan penyakit diabetes.
Dan itu juga menjadi salah satu penyumbang mengapa produksi padi kita juga tidak baik-baik saja.
Dari warga Indonesia ataupun warga asing.
Pokoknya kamu pasti masuk di situ.
1/6 produk domestik bruto global, Pak.
Selain itu, ada juga seorang pria yang ikut ambil bagian dalam Hari Laut Sedunia.
Jadi tanaman kayak gitu masih.
Berhenti beroperasi dan meliburkan karyawan.
Kita langsung tanya aja ke penjualnya, ini akan berpengaruh seperti apa?
Jadi pasar kita memang ada gejolak tapi nggak terlalu besar gitu.
Oke, jadi tidak usah panik ya masyarakat Indonesia, tapi tetap waspada.
Artinya seharusnya dalam periode apa pun atau katakanlah saat ini sedang dalam periode mudik.
Apalagi belum lagi kita bicara mengenai kebiasaan-kebiasaan buruk yang lainnya.
Karena kalau kita tidak bisa mendesain satu sistem yang bisa.
Kita lihat, ya, total kecelakaan mulai dari 2018 hingga tahun 2023, tepatnya pada 27 bulan 8, ini data terakhir yang kami dapatkan dari PT KAI.
Insya Allah kalau kita di industri-industri batik yang di kota-kota.
Pembuluh darahnya berarti mungkin ada yang terganggu di pembuluh darah plasenta tersebut.
Nya itu sudah mencapai 70%.
Sam dan sebagai rekan pengusaha warteg punya rumah yang tergolong luas.
Serat akan dimasukkan kembali ke dalam mesin.
Selama pandemi COVID-19, bisnis maskapai menjadi sektor yang cukup terpuruk.
Gerakan ini sudah berjalan selama satu minggu. Namun, pembagian bantuan dilakukan setiap Sabtu dan Minggu.
Sea Games kan waktu itu, jadi baru bisa ngumpulnya setelah dari SEA Games.
Jadi untuk faktor X yang tadinya itu bisa menyebabkan kita gagal panen, kerusakan panen, dan lain-lain.
Dari sumber detik.com mengatakan Lukas diamankan oleh tim penyidik KPK di Papua.
Di mana di sini nanti akan disemayamkan tiga korban jatuhnya pesawat TNI Angkatan Udara pada Kamis kemarin.
Pilihan memasang gas bumi untuk sumber panas kompor di rumah menjadi pilihan terbaik.
Prabowo, maksudnya waktu itu Erick Thohir dititipin.
Letaknya yang berada di Kabupaten Majalengka, Jawa Barat dianggap tidak strategis.
Mereka juga support semuanya, bener-bener support gue.
Waktu panen kita meluruskan pematang itu dengan batuang.
Anak-anak ini dihadapkan pada arus informasi yang bisa didapatkan dari mana saja.
Nah, peristiwa pembangunan masjid yang dapat kita lihat sekarang ini adalah terjadi pada hari raya. Gitu.
Ya udah denger banyak yang udah pernah kenal lagi kan. Iya.
Helm dan senter menjadi perlengkapan penting yang harus dikenakan.
Apabila diakumulasikan, bisa menyentuh angka 64 hingga 65 juta ton sampah.
Kalau kita lihat dari kronologi kejadian ini.
Prosesi pemakaman dijadwalkan akan memakan waktu sekitar 10 hari.
La ilaha illallah. Ada.
Selamat berjumpa kembali dalam siaran SBS Audio program Bahasa Indonesia ini.
Lihat nggak enaknya pakai transportasi umum nggak sih?
Jadi Nabi menanya, kamu makannya dari mana?
Bisa jadi lebih lagi. Gitu.
Menjamin pula kesehatan mereka jika ada yang terpapar positif COVID-19 di sana.
Sementara WHO memiliki ambang batas sendiri terkait dengan efikasi vaksin COVID-19.
Di waktu yang cukup singkat selama saya di Madinah,
Bagaimana mau melakukan gencatan senjata?
Kalau di gitar konvensional kan ada fret pakai tangan.
Sehingga otomatis barangkali kalau kita common sense begitu, popularitas raja yang baru ini barangkali memang tidak setinggi ibunya gitu.
Nah, pemaknaannya sendiri itu dari hewan-hewan, lalu tanaman-tanaman dan gambar-gambar yang ada di sini itu memang jejak kehidupan dari para manusia purba.
Kalau nggak dibayar, kan gitu aja.
Apakah kemudian sosok Raja Charles III ini akan selalu dibayangi oleh bayang-bayang sosok ibundanya?
Ini diharapkan tentu ekonomi Tiongkok akan mulai lebih bergerak.
Bisa menjaga kesehatan sel tubuh.
Tidak sebanyak yang kita ketahui di sini aja.
Jika Dewan Adat memberikan hukuman atas aktivitas yang ia lakukan.
Penumpang hanya boleh menuju peron 30 menit sebelum keberangkatan.
Tiga jenazah kemudian dimakamkan di Taman Makam Pahlawan Malang. Kita
Nah, kalau kita pakai bahan bakar alternatif ini yang 100% organik.
Jangan sepelekan benjolan pada payudara.
Ini juga melibatkan parlemen.
Yang disediain oleh LPI.
Ya sebenarnya sih keberatannya iya gitu.
Tepat di Jalan Purwodadi, Menteng, Jakarta Pusat, kendaraan roda 4 tentu tak bisa melintas.
Ini juga bisa mempererat tali persaudaraan dan tali kekeluargaan antar warga.
Sementara itu, Reuters Institute juga melakukan jajak pendapat terhadap kepercayaan masyarakat Indonesia terhadap berita di media.
Sementara pemerintah Kabupaten Muba menyiapkan 1.200 dosis hingga total vaksin pelajar di daerah tersebut berjumlah 3.400 dosis.
Ada varian mozzarella dan bisa di tepan itu sih.
Bukan karena pandemi, tapi karena risiko.
Agar perdebatan masuk pada salah atau tidak, bukan proses hukum acaranya.
Gitu. Jadi tapi nggak apa-apa kok, udah di bypass kok, berarti kan jantungnya udah sehat nih gitu, gak bakalan kena lagi. Gitu ya.
Kawasan Gempol masyur sebagai salah satu referensi tempat sarapan di Kota Kembang.
Terus baru ditanya sama pelatih gimana.
Dan saat menjual ya bisa saja nanti mempengaruhi harga mungkin turun lagi dan lain sebagainya gitu ya.
Ketika tes tertulis aku nggak di WA, siapa yang nggak ngamuk?
Dijawab dengan evidence based.
Es krim Apo dikenal dengan varian rasa es krim jadulnya.
Untuk penyajiannya, tumpang koyor dipadukan dengan nasi, daun pepaya, dan serutan pepaya muda.
Polda Lampung juga akan memberikan pendamping secara psikologi terhadap keluarga.
Dekat wali kotanya, harus dekat.
Nah, mungkin salah satu kesiapan kita juga kurang sih.
Menjadi aspek yang betul-betul dipikirkan.
Korban atau pendamping korban tidak boleh gugat atau mengalami gugat.
Dan waspadai saat menggunakan aplikasi pengirim pesan.
Yang saat ini diakui Bappebti.
Kayak sia-sia nyuci karena bau apek.
Merupakan satu dari tiga harimau Sumatera yang menderita penyakit kronis.
Mereka lebih merasa dirinya berharga.
Tidak menunjukkan bahwa ini milik siapa.
Kita juga bisa merawat warga dari kota maupun kabupaten lain yang berdekatan dengan Kabupaten Tangerang.
Tetapi kalau dari sudut pandang kami digital forensik,
Pengurus tidak mematok tarif untuk proses pemijatan.
Dan sebagai perjuangan kita sebagai suara anak muda ke depan.
Jadi penutup ritual setelah peletakan batu.
Masih membuat ekonomi Indonesia cukup.
Karena dia udah tahu gue bakal ke Amerika nih, bakal ketemu pemain NBA yang lebih.
Jadi saya sama aja sih rasanya walaupun beras naik ya saya lihat di berita-berita kemarin.
Dikerjakan apa yang sudah disepakati.
How to read in my language. I grew up here. I studied.
Nah, kalau dibentuk tim likuidasi.
Nah, kali ini saya sudah di Nasi Kebuli Gaza.
We need to make sure that we
Di mana proses yang adil dan bersih akan dilegitimasi oleh seluruh masyarakat.
Apa yang menjadi patokannya?
Bayangkan 156 anak satu jam dalam satu hari.